Tahukah Anda bahwa perempuan memiliki kerentanan terkena penyakit stroke?
Menurut riset Kesehatan Dasar Kementerian Kesehatan RI tahun 2018,
Untuk skala negara berkembang seperti Indonesia.
Satu dari lima perempuan memiliki potensi terkena penyakit stroke.
Desi Amalia adalah salah satu penyintas stroke yang hingga saat ini masih rutin melakukan kontrol ke rumah sakit.
Stroke yang dialami perempuan berusia 23 tahun ini berasal dari pecahnya pembuluh darah di otak akibat trauma.
Atau kejatuhan benda keras di kepalanya pada akhir Maret 2019.
Ia sempat mengalami gangguan penglihatan dan kesulitan berjalan seminggu setelah trauma terjadi.
terus dia kalau misalkan ada telepon atau apa aku serahin ke mamaku

Setelah 6 bulan menjalani perawatan di Rumah Sakit Pusat Otak Nasional.
Kondisi Desi Amalia berangsur pulih.
Bahkan kini ia tengah mengandung anak pertamanya dengan usia kandungan 20 minggu.
Tentunya kehamilannya dengan persetujuan dokter ahli syaraf yang merawatnya.
Paling kata dokter biasa kalau misalkan pagi-pagi itu harus jalan-jalan sebentar.
Tapi jangan terlalu capek, soalnya kan waktu itu kandungannya masih terlalu muda.
Jadi ya paling kayak bebenah aja sih di rumah gitu.
Neurolog dari Rumah Sakit Pusat Otak Nasional Indah Aprianti Putri mengatakan,
Perempuan usia produktif sebetulnya masih terproteksi dari serangan stroke.
karena faktor hormonal seperti adanya menstruasi.
Menurutnya, dokter ahli syaraf harus benar-benar mendiagnosa.
Dan melakukan pemeriksaan pasien perempuan secara detail.
Jadi ada underdiagnose dari para dokter terhadap para perempuan gitu.
Kalau perempuan datang dengan gejala-gejala yang sebetulnya itu gejala stroke.
Terkadang dokter itu masih mengingkarinya, denial gitu ya.
Karena dipikir oh fase hormonal, oh perempuannya lagi depresi sama suaminya.
Masih banyak alasan-alasan yang membuat perempuan.
Itu tidak diperiksa secara detail pada saat datang ke pemeriksaan.
Indah Prianti menambahkan perempuan usia produktif yang berisiko tinggi terkena stroke.
Adalah perempuan yang memiliki riwayat hipertensi, diabetes, dan penyakit jantung.
Atau pernah mengalami serangan stroke.
Bila mereka ingin membatasi jumlah anak.
Maka harus memilih alat kontrasepsi yang tidak mempengaruhi sistem hormonal seperti pil KB.
Lebih aman dianjurkan menggunakan metode IUD.
Atau orang awam mengenalnya dengan spiral.
Indah Aprianti juga berpesan.
Di tengah kesibukan menjalankan tugas sebagai pekerja atau ibu rumah tangga.
Perempuan harus memperhatikan pola makan, istirahat yang cukup,
Dan rutin melakukan olahraga untuk mengurangi stres dan mencegah terjadinya stroke.
Arman Helmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.